Setelah berkas dilimpahkan ke Bareskrim Polri, kini status AKBP Brotoseno ditingkatkan menjadi tersangka.
Dalam kasus dugaan suap perkara korupsi proyek cetak sawah fiktif.
Brotoseno bersama tiga orang lainnya kini menjalani penyidikan.
Polisi masih memeriksa peran masing-masing tersangka dan motif suap.
Sejauh ini, Brotoseno yang merupakan Kanit Dittipikor Bareskrim mengaku tidak mengetahui
Uang suap sebesar 1,9 miliar rupiah yang diberikan oleh kuasa hukum tersangka.
Dalam perkara proyek cetak sawah fiktif.
Polisi juga masih mendalami peran LM sebagai perantara.
Sementara D yang merupakan anggota Polri tidak terkait langsung dalam penyidikan kasus proyek cetak sawah fiktif.
Ada dua oknum Amenpori yang ditangkap.
AKBP B dengan Kompol D.
Dan juga dua anggota.
Yang sebagai perantaranya.
Atau yang memberikan sejumlah uang.
Dan berdasarkan hasil pemeriksaan.
Ada cukup bukti untuk ditingkatkan ke penyidikan.
Sehingga keempat orang itu sekarang sudah dilakukan upaya paksa penahanan.
Artinya sudah menjadi tersangka ya Pak?
Sudah jadikan tersangka.